Unjuk rasa gabungan mahasiswa dan organisasi kepemudaan di depan kantor Agraria dan Tata Ruang Badan Pertanahan Nasional atau ATR BPN Kota Tangerang, Banten Senin sore diwarnai kericuhan.
Pengunjuk rasa menuntut ATR BPN Kota Tangerang bertanggung jawab atas penggusuran rumah dan tanah warga.
Para pengunjuk rasa membakar alat aksinya di depan kantor ATR BPN. Petugas dan massa terlibat saling dorong saat petugas berupaya memadamkan api. Akibatnya seorang polisi dan dua orang mahasiswa pengunjuk rasa terluka. Dalam aksi ini pengunjuk rasa mendesak ATR BPN untuk bertanggung jawab atas penggusuran 27 bidang rumah dan tanah di Kecamatan Benda beberapa waktu lalu.
Penggusuran dilakukan untuk keperluan pembangunan tol JOR 2. Menurut warga, penggusuran tersebut dilakukan tanpa disertai ganti rugi.